Informasi lainnya, Saudara, mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kembali diperiksa KPK.
Sel diperiksa selama 2 jam di Gedung Merah Putih KPK.
Selain SYL, terdakwa lain dalam kasus gratifikasi dan pemerasan di Kementan.
Kasdi Subagio dan Muhammad Hatta telah diperiksa kemarin.
Sebelumnya, lewat persidangan terungkap adanya dugaan permintaan dari BPK senilai 12 miliar rupiah kepada Kementan.